Ngapain sih tuh orang ngikutin gue?
Sok perhatian.
Dia pikir dengan dia kayak gini, gue bakal luluh gitu.
Lo salah, Roman Arbani.
Kok AC-nya mati?
Kenapa mesin gua berasap?
Keterlaluan kamu, Mas.
Ya Allah, alhamdulillah wa syukurillah.
Terima kasih atas kebaikanmu.
Yang telah membuatku terpilih menjadi tim inti di sekolah.
Ya Allah, mampukan aku lakukan yang terbaik pada saat turnamen voli nanti.
Ya Allah, berikanlah hamba kekuatan agar hamba bisa menjalani semua ujian darimu ini ya Allah.
Ya Allah, hamba sadar hamba telah berdusta.
Hamba percaya bahwa ada rencanamu yang sempurna di balik setiap langkah hidupku.
Amin ya rabbal alamin.
Bu.
Eh, Ibu, Karin berangkat sekolah dulu ya.
Buat Karin kok banyak banget ada dua gini, Bu?
Iya, satu buat kamu, yang satu buat Samuel.
Iya, buat Samuel.
Karin, Samuel udah banyak bantu kita.
Kalau nggak ada Samuel, kita nggak bakalan bisa hidup tenang kayak gini.
Nanti dikasih ke Samuel ya.
Siap, Bu. Pokoknya nanti kalau misalnya Karin ketemu sama Samuel,
Langsung Karin kasihin kalau dari ibu.
Ya udah, Karin berangkat dulu ya, Bu ya.
Oh ya Wulan, Mama udah bikinin kamu sarapan loh.
Kita sarapan dulu yuk.
Makan sedikit aja dong.
Gak usah sok peduli sama saya.
Karena kedengarannya sangat munafik.
Anda boleh lega sekarang.
Karena sekarang saya memutuskan untuk gak bilang sama papa saya soal aib yang Anda tutupi selama ini.
Dan gak usah GR.
Saya ngelakuin ini untuk papa saya.
Bukan untuk Anda.
Wulan, kamu dengerin mama.
Gak usah pegang saya.
Saya minta Anda jaga semuanya.
Pagi, Wulandari.
Gue harus tetap baik sama lo.
Dan kebaikan gue hari ini adalah.
Gue jagain lo sampai ke sekolah.
Gue. Sok perhatian. Dia pikir.
Luluh gitu. Lo salah, Roman Arbani.
Gak akan. Kok panas sih? Kok AC-nya mati? Eh, kenapa mesin gua berasap?
Aduh, kenapa lagi sih di mobil?
Bisa diajak kerja sama banget.
Pacar gue kenapa tuh?
Gue telepon taksi aja deh.
Kok taksi?
Bareng gue aja.
Lu jangan pura-pura gak denger dong.
Ntar budek beneran loh.
Kalian berdua ngapain di sini?
Gak sengaja lewat sini terus ketemu dia.
Gue mau bantuin dia.
Sam.
Kemarin udah antar gue.
Boleh nggak kalau sekarang gue ngerepotin lo lagi?
Emang ada yang boleh gue bantu?
Gue nebeng lo sampai sekolah ya, boleh?
Jadi sama gue aja.
Saya boleh minta tolong lagi?
Bilangin sama temen lo.
Karena gue gak suka naik motor.
Kok Wulan jadi judes gitu sama Roman ya?
Jadi gue boleh nebeng atau enggak?
kalau enggak juga nggak apa apa kok
Yaudah bentar ya.
terima kasih wak
eh planning baru
Aku.
Aku
Gue dong, please. Lo lihat.